Alih fungsi dan juga perburuan menjadi ancaman utama kelestarian harimau Sumatera di Indonesia.
Meski sudah ada hutan lindung untuk harimau Sumatera, namun upaya perburuan masih terus berlangsung.
Tak tanggung-tanggung, para pemburu bisa memasang hingga 20 jerat. Sumatera menjadi rumah terakhir bagi subspesies harimau di Indonesia. Akan tetapi studi Lembaga Internasional Anti Perdagangan dan Perburuan Satwa.
Dan kulit harimau berkembang subur di Sumatera. Dalam kurun waktu 4 tahun sampai 2002 saja, sedikitnya 50 ekor harimau diburu setiap tahun.
Provinsi Riau diyakini menjadi rumah bagi sepertiga populasi harimau Sumatera sampai saat ini.
Salah satu lokasi lindung bagi harimau adalah Suaka Marga Satwa, Bukit Rimbang, Bukit Bali.
Sayangnya, meskipun daerah ini telah ditetapkan sebagai wilayah perlindungan harimau, upaya perburuan terhadap predator puncak ini tidak lantas berhenti.
WWF Indonesia dan Balai Konservasi Sumber Daya Alam Provinsi Riau bekerja sama untuk menekan perburuan ini.
Patroli jerat pun rutin dilakukan.
Petugas patroli menyisir area rawan jerat selama 15 hari non-stop di area yang berbeda-beda.
Tidak mudah mencari jerat yang dipasang oleh para pemburu.
Apalagi target mereka adalah harimau yang dikenal memiliki insting kuat menghindari manusia.
Di sebuah lokasi, saya dan tim patroli mencoba melakukan simulasi cara kerja jerat harimau.
Untuk mengetahui dampak yang mungkin diderita harimau atau siapa pun yang terjebak jerat ini.
Kita pakai kayu yang lebih kecil untuk bisa simulasi ini.
Tapi sebenarnya biasanya kayu yang sebesar apa yang bisa untuk menahan harimau?
Biasanya besar kayunya, Bang. Bisa seperti contoh di samping.
Minimal sebesar ini untuk bisa menahan harimau.
Iya, untuk menahan harimau.
Ini kita pakai kayu yang lebih kecil untuk simulasi bagaimana sih jerat ini, cara kerja jerat ini.
Nah, berarti inilah simulasi yang terjadi jika seekor harimau masuk ke dalam perangkap seling para pemburu.
Kakinya akan terikat seperti ini ya Bang ya?
Ya, betul, Bang.
Terikat seperti ini dan opsinya hanyalah jika kakinya itu bisa lepas, dia akan terputus.
Tidak punya telapak kaki lagi atau bahkan lengannya, seluruh kakinya akan terputus.
Atau dia akan tergantung sampai mati, sampai para pemburu itu datang dan menguliti dia di tempat.
Membuang dagingnya dan membawa kulitnya keluar hutan untuk diperjualbelikan.
Setiap berburu, para pemburu diyakini membawa pulang 1 sampai 2 ekor harimau.
Apalagi mereka tidak memasang hanya satu atau dua jerat saja.
Melainkan 15 sampai 20 jerat sekaligus sekali pasang.
Tim patroli WWF Indonesia dan BBKSDA Riau berhasil mengamankan sebagian jerat yang dipasang oleh para pemburu.

Kita lebih banyak dapatnya di situ.
Alasannya kira-kira apa?
Karena memang di situ pemburunya ada tinggal di situ.
Mereka tinggal di situ.
Tidak semua pemburu menggunakan jerat.
Sebagian di antaranya bahkan menggunakan racun.
Untuk mendapatkan kulit dan bagian tubuh harimau. Kecuali putus dah. Satu
Yogi Tujuliarto, Provinsi Riau.
Ya, tidak hanya menggunakan jerat.
Para pemburu juga meracun harimau di hutan dan mengulitinya.
Aksi perburuan sulit dihentikan.
Karena melibatkan berbagai pihak, termasuk pihak dari petugas.
Tidak semua pemburu menggunakan jerat.
Sebagian di antaranya bahkan menggunakan racun.
Untuk mendapatkan kulit dan bagian tubuh harimau.
Salah satunya Ato.
Baru beberapa bulan yang lalu.
Atau memutuskan berhenti berburu harimau.
Bukan saja karena usianya.
Atau berhenti karena khawatir terjerat hukum.
Yang dianggapnya semakin tajam.
Ia juga merasa bersalah terhadap puluhan harimau.
Yang telah diburunya demi rupiah.
Bapak berburu harimau itu memang ada yang
Ya udah berburu aja nanti pasti laku terjual itu.
Orang tu memang ada toke kan.
Dia beli itu kan.
Kita udah cari harimau itu kan.
Pakainya kita udah tahu kan.
Kalau Bapak dapat nanti.
Orang itu yang jual kan gitu.
Dia yang ngasih kita uang kan gitu.
Bukan kita yang ngasih dia tuh.
Kerjanya yang taruhan nyawa kita kan.
Itu mulai-mulainya saya tidak mau lagi kerja itu.
Dipesan berarti, Pak, ya harimau itu?
Pasti dibeli sama dia itu.
Sudah berapa ekor kira-kira Bapak dapat harimau di hutan sini, Pak?
Kalau segini aja.
Pokoknya semuanya ada sekitar 30-an lah ada mungkin. 30.
Ekor harimau.
Dalam kurun waktu berapa lama itu Bapak berburu?
Dari 3 tahun, 3 tahun lebih lah.
Pakai apa caranya menangkap harimau ini?
Dulu dan belakangan ini, caranya gimana Bapak?
Ini pakai racun itu lah.
Dikasih racun tuh.
Dia kan udah mati jumpa kan, udah hidup.
Nah, kalau tadi Bapak bilang mudah.
Emang seperti apa caranya bisa menangkap harimau ini?
Kok mudahnya itu seperti apa menurut Bapak?
Ya mudahnya dulu tuh harimau tuh banyak kan.
Aksi berburu harimau yang dilakukan Ato kala itu berjalan mulus tanpa halangan.
Bahkan Atom mengakui.
Tidak sedikit petugas yang mengetahui dan melindungi sepak terjangnya.
Ini.
Nggak khawatir dulu ketahuan sama polisi, petugas keamanan?
Orang Ubud juga kan.
Kita aja orang tua dikasih uang.
Artinya mereka tahu sebetulnya.
Tahu. Kehutanan itu tahu juga dulu itu kan.
Artinya Bapak apakah memberikan uang atau gimana itu?
Iya, dia ya dibagilah uang itu kan, kerjasama namanya.
Berapa itu yang dikasih?
Ya macam-macam, ada yang kadang-kadang.
500 ribu.
Ya bukan dia ya, Kapolsek, Danramil kan.
Oh ya? Semua ya kan. Artinya TNI, Polri, bahkan kehutanan pun tahu aktivitas perburuan ini.
Itu maka saya bilang kemarin itu kan kalau.
Umpamanya di Kuansing contohnya kan.
Di Kuansing ini kalau orang Kuansing ini yang memberhentikan orang.
Berburu macan tuh saya rasa tidak akan berhenti kan gitu.
Dia ada jatahnya.
Kini Ato tidak hanya puas telah berhenti.
Dia juga berusaha menularkan pemahamannya bahwa berburu harimau adalah pekerjaan yang salah.
Dan tidak pernah mendatangkan keuntungan yang besar.
Yogi Tujuliarto, Provinsi Riau.